Kerja sama Mas Rizal. Ya, masih. Kalau gitu, ada satu pertanyaan untuk kamu.
Apa Frey adalah putra saya?
Tolong jawab pertanyaan saya.
Apa Frey adalah hasil hubungan gelap saya sama Mas Rizal?
Anak yang waktu itu direbut dari saya, bahkan saya belum sempat menyusuinya.
Maaf, kalau ini tidak menyenangkan untuk didengar.
Tapi saya harus berkata jujur.
Sulit disembuhkan.
Maksud dokter, kaki saya akan cacat selamanya.
Frey, kamu jangan sedih lagi ya.
Aku ini akan cacat selamanya, Rel.
Dan kamu gak bolehin aku sedih.
Seharusnya aku yang minta maaf.
Aku nggak seharusnya bentak-bentak kamu kayak gitu.
Kalau keajaiban itu selalu ada.
Dan keajaiban itu akan datang kalau orang-orang berhati baik.
Kamu adalah orang yang paling baik.
Yang pernah aku kenal, Frey.
Karena itu aku percaya.
Kalau keajaiban akan datang untuk kamu.
Eh, Rel, ini ada titipan bunga nih buat lo.
Dari Neo.
Yaelah, romantis banget pakai bunga segala.
begitu p gunjan bersama ini ini bisa lihat
Aku tahu kamu ngebohongin perasaan kamu sendiri.
Aku tahu itu dari mata kamu.
Aku tahu kamu seperti apa.
Aku juga tahu kamu masih sayang sama aku.
Rel.
Waktu aku nggak yakin sama perasaan aku.
Kamu kan yang selalu berusaha ngeyakinin perasaan aku.
Sampai aku benar-benar yakin kalau aku sangat sayang sama kamu.
Kamu gak akan pernah bisa ngerti sampai kamu ngerasain kalau kamu ada di posisi aku.
Saat ini Frey lebih butuh.

Kenapa sekarang rasanya hati aku dingin banget dengan kebaikan-kebaikan Neo?
Bukannya itu yang aku pengenin selama ini.
Selama ini di dalam hati aku sebenarnya aku cinta sama Frey.
Tapi aku nggak sadar.
Karena aku selalu menganggap dia sahabat aku.
Malam-malam suruh aku ke sini?
Kamu inget nggak?
Sama pertanyaan kamu waktu kita dikurung sama Lira.
Aku harus jawab pertanyaan itu setelah kita bebas.
Kamu.
Itu hati aku untuk kamu.
Aku titip ya.
Impian aku benar-benar terwujud.
Aku bisa ngeliat kembang api.
Bareng sama orang yang paling berarti.
Dalam hidup aku.
Yang bodoh banget.
Dan gak pernah bisa ngerasain.
Seberapa besar arti kamu dalam hidup aku.
Maafin aku yang gak peka.
Dan gak bisa ngerti.
Apa arti tatapan kamu selama ini.
Aku gak akan ngelepasin kamu.
Jaga hati aku baik-baik.